Yang sengaja didesain dengan arsitektur modern.
Ukirannya dibuat khas Papua.
Ini besok besok atau besok malam ya.
Besar yang sektor-sektor defensif tadi yang
Dengan hasil yang sangat halus dan detail.
Nah, karena kita merasa sudah capek bekerja dengan deadline.
Jadi memperbandingkan atau mengontraskan antara satu dengan yang lain.
Sebuah pemandangan yang sangat memilukan ketika setidaknya 28.
Arsyad menambahkan, badal haji untuk calon haji bebas biaya selama masih memenuhi kriteria.
Sama seperti Pak Jokowi yang juga punya misi dan juga visi dalam transisi energi.
Seperti sandal dengan sol yang tipis dan rata.
Kira-kira bagaimana kubu paslon 2 meyakinkan bahwa besok akan ada banyak kejutan dan bisa merebut suara hati swing voters, terutama pemilih muda dan juga Gen Z.
Berarti dia nggak mau main liga profesional dulu.
Sebetulnya masalah ini sudah kami address atau sudah kami bahas dalam sidang MK gitu ya.

Apa apa contohnya dari segi anggaran?
Pemanggilan tim nasional itu memang dinamis.
The communities from their perspective.
Selain harganya lebih rendah.
Dan seharusnya kita berpikir kalau udah panen raya kenapa harus impor?
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Alasan karena tidak punya e-KTP.
Termasuk dari negara yang tengah dilanda.
Apa? Mestinya kan ini siapa?
Ya. Awal 90-an. Ya, 91 itu Ukraina merdeka.
Terutama di Copenhagen yang merupakan kota terbesar dengan jumlah penduduk urban yang juga besar.
Nah, oleh karenanya kalau masyarakat lihat di sini ada.
Divisi satunya Ibercem, dan itu terkenal.
Masyarakat itu tidak melihat bahwa kinerja wamen itu ada yang baik, ada yang bagus itu.
Dalam hal ini kan bisa kita lihat keperpihakan kita itu di mana, kan?
Tidak bisa kita pakai batu kapur.
Kehilangan juga dirasakan Muhammad Sofyan atau Ucup Klaten.
Hingga akhirnya Jepang menyampaikan kekecewaannya ke pemerintah Indonesia.
Sebenarnya. Gitu. Karena kan kemarin ya.
Kita nggak boleh menolak dukungan.
Kalau lagi drivers apa lagi briefing gitu ya.
Tapi yang menarik, puasa di negara ini ternyata termasuk yang terlama di dunia.
Kemudian juga inlet inlet ini banyak sampahnya.
Dari histologinya, dari penyakitnya, dari patologinya, dari biokimiawinya dan sebagainya.
Utara itu simbol Barat gitu, simbol Belanda.
Apa saudara adanya di Prancis.
Maka debat besok, apalagi ada nama Gibran ya dalam konteks ananda dari presiden yang pertama kali maju sebagai cawapres dalam sejarah Indonesia.
Aksi ini juga diisi dengan pembagian paket sembako dari alumni Akademi Angkatan Udara tahun 19. Pendidikan matematika.
Sistem yang udah dirancang sama pelatih gitu.
Mungkin ya kalau ada kerusakan, kemudian juga maintenance.
Kalau untuk yang tuna, dia rasanya gurih, asin, yang bikin senyum gitu.
Karena apa? Biaya produksi jagung itu hanya sekitar 3.000.
Mereka harus dijemur, harus hangat ya.
Akan segera dicabut oleh pemerintah Saudi.
Dan pantai timur mengalami kelembapan yang luar biasa tingginya selama periode musim panas ini.

Mereka tuh begitu lancar dan juga begitu natural dalam menuangkan karya dari imajinasi dan juga kreativitasnya di media lukis yang ada di sini.
Di paint area gitu. Jadi berarti sih kalau emang
Kalau udah bensin naik pasti pengaruhnya ke mana-mana.
Hanya diinfokan hal-hal seperti itu.
Karena dari putusan-putusan MK sebelumnya kan biasanya adalah seluruh hakim MK itu menyatakan.
Tolong juga dicek, ini kan sudah menggerojok beras ke masyarakat.
Membeli dan mencoba satu persatu hair serum sampai menemukan yang cocok.
Anda melihat apakah memang dengan kondisi Jakarta yang semakin mahal,
Gue sih pengen ini dulu sih, apa ngerasain 5 dulu.
Do resent that you have to pay a fee.
Enggak ya? Enggak juga. Kayak berkat doa sih.
Sehingga tekanan publik terhadap putusan MK itu tidak sebesar di.
Olahan bubur disajikan dalam wadah klepot lalu dibakar selama kurang lebih 3 menit.
Kalau ini merupakan kejadian baru, saya bisa terima, Pak.
Ya gue harus rubah gaya main gue gitu sih.
Timnya memang udah sekelas bakalan juara gitu.
Buat saya, pokoknya saya selalu menghitung worst case scenario.
Dulunya Biak merupakan saksi bisu Perang Pasifik yang terjadi saat Perang Dunia Kedua antara Amerika dan Jepang.
Event ini mendapat perhatian khusus dari Gubernur Kalimantan Tengah Sugianto Sabran.
Bisa memperbesar pengangguran kembali.
Itu marak jika terjadi lonjakan harga komoditas.
Agar masyarakat berpenghasilan rendah dapat menyewa.
Di pengecer sekalipun itu kan bisa dengan mudah di scan.
Dan tentunya ini menjadi modal, mudah-mudahan apa yang kita harapkan kita semua.
Tersebut tergantung dari berapa lama melewati waktu kadaluarsa, kondisi udara, atau tempat penyimpanannya.
Kemudian tingkat RW, bahkan ada yang punya tingkat RT.
Nah, mereka bilang bahwa salah satu sasaran itu adalah mahasiswa.
Apa yang miss mungkin dalam tata kelola perekrutan di badan negara?